Secepatnya harus menikah, Pak.
Supaya saya bisa mendapatkan hak adopsi Rena.
Dia akan berusaha selama 6 bulan.
Apa itu 6 bulan?
Ambulan buat apa?
Setelah 6 bulan.
Aku baru ingat.
Papa kan mau balikin surat perjanjian ke aku.
Takutnya papa ke rumah aku nggak ada.
Mendingan aku telepon aja deh.
Gue telepon bokap gue dulu ya.
Gue tunggu situ ya.
Papa lagi nggak bisa bicara sekarang.
Papa lagi ada keperluan ya, Nak.
Loh, papa kenapa ya?
Tumben suaranya tegang begitu.
Ada keperluan penting apa?
Jelasin sama papa.
Karena papa nggak suka ada kebohongan.
Apalagi ini menyangkut kebahagiaan anak papa.
Untuk bertahan selama 6 bulan.
Mau menikahi Andin waktu itu.
Karena saya ingin mendapatkan hak adopsi.
Kamu gak cinta sama Andin?
Kamu gak cinta sama dia?
Waktu kamu minta buru-buru.
Untuk segera nikah.
Kamu menerima semua masa lalu Andi.
Pada saat itu saya.
Secepatnya harus menikah, Pak.
Supaya saya bisa mendapatkan hak adopsi Rena.
Dia akan berusaha selama 6 bulan.
apa itu enam bulan
Bulan. 6 bulan buat apa?
Setelah 6 bulan.
Karena dari pihak panti.
Memberikan saya waktu 6 bulan.
Setelah 6 bulan.
Setelah 6 bulan.
Itu.
Saya bisa mendapatkan.
Hak adopsi Rina secara utuh, Pak.
Seperti saat ini.
Setelah itu kamu lepas Andin.
Dia punya perasaan.
Al.
Saya mengasihi.
Membesarkan dia dengan cinta.
Kamu punya hati gak?
Seorang yang luar biasa seperti Andin.
Astagfirullahaladzim.
Ya, elah, Ayang Kiki, timbang nyapu segitu doang, capek. Lebay. Tinggal.
Ngoceh-ngoceh doang enak ya. Bantuin aja enggak enak ya. Paket atas nama Bu Kiki.
Mas. Yes. Iya. Iya. Terima kasih banyak. Ayo Kiki.
Beli apaan sih itu? Pengen tahu aja. Udah deh, nggak usah kepo. Ya, elah Ayang Kiki. Timbang belanja.
Online aja pakai rahasiaan. Apa jangan-jangan ini paket buat Mas Randy ya? Udah, nggak usah.
Ngurusin orang lain.
Ya, mau ini paket untuk siapa? Udah deh, diem aja deh ya. Minggir nggak ke sana? Halo aja terus, halo.
Pas banget Mas Randy dateng.
Ini buat Mas Randy.
Gak usah repot-repot, gak usah ya.
Mas, kok nggak diterima sih?
Terima dong, Mas, ya.
Mas Randy, Mas Randy jangan gitu dong, please.
Kan Kiki udah bela-belain beli ini buat Mas Randy.
Kiki udah nabung dari hasil kerja payah Kiki.
Kiki udah nabung dari bonus Kiki pula.